Benar tidak ada praktek kemusyrikan di dalam bisnis yang kalian jalankan?
Nggak ada, Pak Ustadz.
Terus mau apa orang berdasi itu menemui kamu?
Saya nasehatin dia supaya dia tidak terlalu memikirkan jabatan.
Saya suruh dia sholat dan berzikir supaya dijauhkan dari segala penyakit.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Hebat-hebat ya anak-anak itu, Bu Yola.
Ada yang terinspirasi mengikuti gayanya Pak Kemet.
Ada yang ngikutin gayanya kamu.
Anak-anak di Ciraos ini memang memiliki bakat yang luar biasa.
Gak ada yang mengarahkan dari dulu.
Ya, mudah-mudahan aja.
Kehadirannya Bu Yola di sini itu bisa melihat dan juga mengarahkan.
Bakat-bakat mereka dari awal.
Ya sudah, sekarang kalian duduk lagi ya.
Belajar lagi ya.
Bapak.
gak usahpan ya
eh sih ae
Ini si
Biar Febri aja sini.
Febri teh nggak mau makan, Pak.
Kamu kelihatannya lemes.
Kalau orang lagi dapet emang kayak gini.
Mau ke dokter?
Gak usah, Pak.
Nanti Pebri juga sehat kok.
Atau dokternya yang ke sini?
Gak usah, Pak.
Masa aku udah ngucapin salam.
Gak ada yang ngejawab sih?
Nah, gitu dong.
Aku ditugasin sama opa Ustadz RW.
Buat bagi-bagi formulir.
Formulir pemberi dan penerima zakat, Om.
Kalau kita teh.
Termasuk pemberi zakat.
Apa penerima zakat dong?
Penerima zakat atuh, Sep.
Formulirnya bisa diisi sekarang apa nanti?
Kalau misalnya Om mau isi sekarang.
Tapi kalau mau diisi nanti nggak apa-apa.
Nanti tinggal aku ambil lagi.
Kalau misalnya om-omnya mau nganter langsung ke rumahnya Opa Ustadz Kemet.
Buka pintunya, Nak.
Bapak tidak punya maksud.
Kamu tidak apa-apa, Pep.
Buka pintunya.
Kumur-kumur itu makruh.
Pa.
Apaan sih Debbie?
Dikit-dikit makruh, dikit-dikit makruh.
Masa kumur-kumur aja nggak boleh?
Soalnya airnya takut ketelen.
Ya nggak ketelen, Debbie.
Kalau kumur-kumur satu kali sih mungkin.
Papa udah 5 kali.
Bolak-balik ke kamar mandi.
Papi puasanya kayak anak kecil.
Pokoknya permisi dulu yuk, Pomon.
Kamu ngapain datang ke sini?
Kamu kangen sama aku, Yup?
Bukan, cucu teh mau ke sini ada perlu tuh sama bapak-bapak.
Kamu ngapain di sini?
Aku habis bagiin formulir zakat.
Yaudah, bentar ya.
Ini ada daftar kedatangan istri istri bapak.
Istri saya tanggal berapa, Cu?
Kebanyakan teh 2 minggu sebelum Lebaran, Kang.
Encut, berarti nanti bakalan rame bingits dong Ciraos.
Kamu mau ke mana abis ini?
Aku mau pulang ke rumah, Cut.
Muter-muter bagiin data.
Kita bareng aja.
Ya udah, cucu pamit. Assalamualaikum.
Dah, yuk. Berat.
Dede cantik nanti mau buka pakai apa?
Biar Asobri bawain.
Apa aja ah, Dede mah terserah Aa aja.
Kalau gitu tunggu Asobrinya.
Assalamualaikum dede cantik.
Benar tidak ada praktek kemusyrikan di dalam bisnis yang kalian jalankan?
Nggak ada, Pak Ustadz.
nggak ada pak ustadz
Terus mau apa orang berdasi itu menemui kamu?
Saya nasehatin dia supaya dia tidak terlalu memikirkan jabatan.
Saya suruh dia sholat dan berzikir.
Supaya dijauhkan dari segala penyakit.
Biar hatinya lapang dan tenang, Pak Ustadz.
Kamu sendiri sholatnya sudah benar apa belum?
Hati kamu sudah tenang dan lapang belum?
Masih belajar, Pak Ustadz.
Nasihatin diri kamu sendiri dulu.
Iya, Pak Ustadz.
Ini sekali lagi.
Benar tidak ada praktek kemusyrikan?
Nggak ada, Pak Ustadz.
Bulan puasa, mana saya berani, Pak Ustadz.
Masih ingat ucapan saya waktu itu?
Kalau ada praktek musyrik-musyrik.
Jangan mikirin makanan terus.
Kamu mah jangan ngerem mendadak.
Cu, kamu teh di mana?
Lagi di jalan.
Emangnya teh kenapa?
Ini papa mau ke rumah kamu ini.
Mau buka puasa bersama.
Kamu tidak sibuk kan?
Nanti cucu usahain pulang cepet ya, Pa.
Yaudah tuh, assalamualaikum.
Encut udah berapa kali buka puasa bareng sama Paps?
Puasa teh baru beberapa hari.
Jadinya belum pernah.